jadi makin deket di mata makin deket di hati
Ketemu ya di kantin.
Pi, uang di ATM aku udah habis nih. Transfer ya, Pi, buat jajan.
Uang jajan kamu.
Papi, biasa aja keles, lebay banget deh, Pi.
Eh, tapi memang benar-benar cantik kan sayang.
Oh iya, apa tadi? Uang jajan ya?
Uang jajan kamu mulai hari ini yang akan mengatur urusan keuangan rumah adalah Adriana.
Jadi nanti biar Adriana yang ngaturin semuanya.
Termasuk uang jajan kamu.
Gitu ya, Pi?
Hebat banget, Pi.
Jangan kurang ajar kayak gitu dong, Reva.
Aku gak kurang ajar, Pi. Ini tuh namanya akrab ya.
Gak kurang ajar kok, Mas.
Walaupun aku kerja, Mas, aku tetap mau jadi mami yang baik buat Reva.
Kamu benar-benar ibu yang perhatian sama anak kamu.
Aku transfer.
Iya, ntar kamu transfer aja deh.
Tapi aku pergi sekolah dulu. Oh.
Peluk dulu dong.
Baju emang kebuka gitu.
Berpikir tentang sesuatu.
Tapi beneran, ini super super super super gawat.
Lo harus menghentikan yang namanya nyokap tiri lo itu.
Gue gak mau.
Lo pikirin ya, dia udah menguasai rumah lo.
Terus kedua, papi lo, bokap lo, dan semua pembantu dan semuanya.
Hah, sekarang dia mau masuk ke dalam yang namanya perusahaan bokap lo.
Terkuras abis kayak air.
Itu bener banget, Re.
Itu namanya udah terlalu keterlaluan banget.
Lo gak bisa diem aja, lo harus bertindak sesuatu.
Tapi masalahnya girls, itu tuh gak semudah yang kalian pikirkan.
Apa yang harus gue lakuin? Gue aja bingung.
Jadi lo tinggal cari tahu aja siapa pacar gelapnya si Adriana.
Terus kasih tau bokap lo, gampang bener.
Apalagi gue gak punya bukti apa-apa.
Nah, itu satu-satunya cara cuma satu.
Satu doang, lo harus mengintai Adriana.
Menjebak dia pas dia lagi mesra-mesraan sama pacar gelapnya. Iya.
Iya, bener banget.
Jadi pas mereka lagi mesra-mesraan sayang.
Iya benar, kasih.
Aduh, tapi kan gue sekolah tiap hari.
Masa iya gue deketin dia 24 jam gitu.
Nungguin dia ketemu sama pacar gelapnya kan gak mungkin.
Kayaknya kita harus cari orang yang tepat deh.
Selamat pagi anak-anak.
Pagi, Pak.
Hari ini hari terakhir saya mengajar di sekolah ini.
Saya mau keluar.
Saya sudah mengundurkan diri dari sekolah ini.
Bapak bercanda nih. Bapak.
Ngelawak ya? Terus terang aja nih, Pak. Nggak lucu.
Saya akan merindukan suara kamu yang cempreng, Ian.
Pak, jangan keluar dong, Pak.
Saya kan di sini udah kehilangan dua sahabat saya, Pak.
Masa saya harus kehilangan guru yang paling sofangkin?
Saya juga sedih ninggalin kalian.
Apalagi kamu, Ian.
Kamu itu jeleknya gak ada yang ngalahin.
Pak, Pak, Pak.
Pak.
Lepas dong, Pak.
Kalau ada kata-kata dan perbuatan saya yang tidak berkenan.
Tolong dibukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya.
Seperti semboyan Tut Wuri Handayani.
Dari belakang seorang guru harus bisa memberikan dorongan dan arahan.
Dan seperti yang dicita-citakan oleh Raden Ajeng Kartini.
Habis gelap, terbitlah terang.
terima kasih tuhan
Bener-bener gak asik sekolah di sini.
Berkat Bibi, Boy bisa masuk sekolah loh besok.
Alhamdulillah, ya Allah.
Yang benar belajarnya.
Pinter teh bukan buat orang lain.
Buat diri kamu sendiri.
Jangan sampai nanti teh kamu teh menyesal di hari tua.
Karena malas belajar di hari mudanya.
Sing bener Haikal, yang bener belajar.
Ya udah Bi, makasih ya Bi ya.
Sudah, bibi pulang duluan ya.
Hati-hati nanti pulang jangan malem-malem.
Kal, udah siap belum?
Terima tantangan yang baru.
Kok lo lusuh banget sih?
Belum makan ya?
Mumpung masih jam istirahat.
Lagi mikirin Boy kan gara-gara ngejar cewek lain.
Eh, ada anak baru loh di sekolah kita.
Dia masuk kelas 3.
3C. Ganteng-ganteng banget cowok-cowoknya.
Wah, lo emang ganteng-ganteng banget.
Gue putusin aja dulu kali ya cowok gue.
Mending cowok baru itu mau sama lo.
Ye, paling lo ditolak.
Eh, anak barunya mau lewat sini tuh.
Gue penasaran, emang cowoknya seganteng apa?
Cewek-cewek jadi kayak gitu.
wah dia ganteng
Tahan banget.
Minta nomor handphonenya dong.
Boy. Boy. Kita harus lihat. Eh, kali. Raya.
Kalian sekolah di sini juga ya?
Ya emang lo baru tahu kalau ini sekolahan kita.
Iya, kita baru tahu.
Kita malah surprise banget ketemu kalian.
Cewek cantik mana yang lo cari di sekolah ini?
Di kelas berapa?
Aduh, kelas berapa ya?
Gue sih belum tahu ya kelas berapa ya.
Nanti gue kabarin deh kalau udah ketemu sama ceweknya ya.
Cari aja salah sendiri.
Gak usah kabar-kabarin.
Gak ada cewek cantik di sekolah ini selain kita.
Iya kan?
Yaudah, kalau gitu kita masuk kelas dulu ya.
Lo semua masuk kelas berapa?
Ya udah nanti kita ketemu ya di kantin.
God, guys, guys, guys.
Oh, Haikal pindah ke sekolah ini jadi.
Makin deket di mata, makin deket di hati.
Eh, tunggu, girls. Tiga.
C itu bukan kelasnya si Angel and the Gang itu?
Jangan-jangan Boy pindah ke sekolah ini karena dia mau ngejar-ngejar Angel?
Yaelah, gak mungkin si Angel juga kali, Re. Masih cantikan lo ke mana-mana.
Beneran lo lebih cantik lah, Re. Gue berani kok taruhan.
Pasti Boy lebih milih lo lah daripada si Angel.
Bener sih, walaupun Angel juga cantik.
Tapi kan dia gak asik banget ya guys.
Jadi ya pasti lo lah yang dapet.
Jangan gitu dong mukanya.
Muka gue biasa kok.
Tapi kalian semua pikirin deh.
Kan mereka tuh sekelas.
Terus begitu kalau mereka sekelas berarti si Angel bisa deketin Boy sama Haikal dong.
Terus udah gitu Angel bisa aja naksir Boy sama Haikal, iya enggak?
Bener juga sih.
Lagian siapa sih yang gak naksir sama Boy?
Kita juga naksir kan?
Gue biasa aja.
WA gue sama si dia.
Ya udah masuk kelas, ayo yuk. Yure.